Berkunjung ke Palembang, Sumatera Selatan, Ketua DPR RI Puan Maharani singgah ke komunitas bank sampah yang dikelola masyarakat.
Puan juga menyambangi rumah BUMN yang beranggotakan 100 pelaku UMKM Palembang. Berkunjung ke Palembang, Sumatera.
Puan Maharani singgah ke komunitas bank sampah yang dikelola masyarakat. Kedatangan Puan pada Jumat ke Bank Sampah Komunitas Kebumen Gilang Sejahtera atau KGS di Kecamatan Ilir Timur, Palembang disambut hangat oleh warga setempat. Tak hanya bersalaman, banyak warga yang mengajak untuk selfie. Pada kesempatan ini,
Puan membagikan buku dan alat tulis untuk anak-anak. Tiba di rumah produksi Bank Sampah KGS, Puan berbincang dengan anggota komunitas. Warga bernama Welis Fatimah adalah ketua Bank
Sampah KGS. Dia menjelaskan proses pengumpulan sampah hingga daur ulang menjadi produk kerajinan. Jualnya ke pameran-pameran, terus juga kita ada di Instagram. Terus hasilnya diapain? Kan dijual, kamu udah dibeli orang, hasilnya untuk kelompok ini atau buat apa? Untuk kelompok. Oh, terus dibikin apa buat modal lagi? Iya, di sini kita sudah sistem upah, Ibu. Jadi anggota kita itu saya pun kalau tidak kerja Nggak dapat upah. nggak dapat upah. Jadi upahnya harian? Iya, enggak, per produk. Ini bisa berhasil bikin Juga ya? Iya. Iya, di sini. Setelah mendapat penjelasan soal daur ulang sampah, Puan masuk ke rumah produksi Bank Sampah KGS untuk melihat kerajinan tangan hasil.
puan juga menyambangi rumah bumn yang beranggotakan seratus pelaku umkm palembang

Puan menyambangi rumah BUMN, pusat pemberdayaan UMKM di daerah Sekojo. 100 orang tergabung dalam komunitas di rumah BUMN ini dengan beragam produk, seperti sepatu, tas, kain, dan produk kreatif lainnya. Saat berbincang dengan pelaku UMKM, Puan mendorong agar pemasaran produk semakin diintensifkan agar dapat